Menantu Presiden Joko Widodo Muhammad Bobi Afif Nasution menyerahkan formulir pendaftaran calon wali Kota Medan ke Partai Golkar Kota Medan pada Jumat siang.
Bobi datang di hari terakhir perpanjangan pendaftaran calon kepala daerah.
Kedatangan menantu Presiden Joko Widodo Muhammad Bobby Afif Nasution di kantor Partai Golkar Medan di Jalan Gatot Subroto pada Jumat siang disambut seratusan pendukung partai.
Baik dari pengurus partai hingga kader sayap partai.
Bobi Nasution datang untuk menyerahkan formulir pendaftaran calon wali kota Medan yang akan diusung Partai Golkar.
Bobi Nasution menjadi calon wali kota Medan ke-16 yang mendaftar ke Partai Golkar Medan.
Bobi akan bersaing merebut hati pengurus Golkar untuk bisa lolos seleksi karena Partai Golkar Medan hanya akan mengirimkan 10 nama ke tim seleksi kepala daerah di tingkat DPD Provinsi Sumatera Utara.
Bobi datang bersama pamannya yang juga wakil sekjen DPP Partai Golkar, Doli Sinomba Siregar.
Mengaku bahwa optimistis mendapat dukungan dari Partai Golkar.
Meski mengaku belum paham betul tentang politik, Bobby berjanji akan mewujudkan permintaan Partai Golkar untuk membangun dan memajukan Kota Medan.
Kita minta saran kemarin, tadi saya sampaikan kita minta masukan bagaimana dari teman-teman partai baiknya gimana.
Karena saya kan baru di sini, Bang. Saya belum paham betul masalah politik.
Jadi saya minta masukan dari teman-teman dan senior-senior partai, mereka menyarankan seperti itu ya. Jadi.
Kenapa saya katakan mesti dicintai? Karena saking banyaknya mendaftar di partai ini.
Ya, mungkin hari ini kita tahu ada 16 yang mendaftar di Partai Golkar ini.
Ini membuktikan Partai Golkar ini mesti disayangi dan dicintai.
Tapi apa pun hasil keputusan ini kan yang menentukan nanti adalah provinsi dan pusat.
Kami hanya bisa menjaring dari 16 mungkin 10 nama yang bisa kami sampaikan ke provinsi.
Dari provinsi nantilah akan menyampaikan ke pusat dan itulah dalam perjalanan.